Meski menghadapi salah satu jenis dinosaurus, Dirga tak merasa takut. Bahkan,
Saat Therizinosaurus muncul langsung di hadapannya, Dirga tak bergeming. Wahana.
Berinteraksi dan bertemu langsung dengan hewan purba dinosaurus ini ada di salah
Satu pusat perbelanjaan di Jakarta Selatan. Bersama adik dan kedua orang
Tuanya, Dirga masuk ke sejumlah wahana di No Escape. Mulai dari melempar bola,
Menyentuh langsung Triceratops.
Dan melihat pertarungan antara dinosaurus dengan King Kong.
Tak hanya berinteraksi langsung dengan hewan purba ini, Dirga dan pengunjung lain juga.
Bisa mencoba menjadi arkeolog. Tadi aku.
Godino. Aku dapat fosil yang dapat fosil tego. Bagi orang tua, wisata seperti
Ini bermanfaat untuk menambah pengetahuan anak anak mereka.
Senang sih pasti karena liburan keluarga nggak jauh-jauh ke mana-mana, terus juga ada.
Edukasinya setelah dan sebelumnya. Jadi enaklah buat hangout sama keluarga.

Wahana ini hadir hingga 8 Januari 2023.
Untuk masuk ke area ini, pengunjung harus membeli tiket seharga Rp100.000 pada hari.
Biasa dan Rp120.000 di akhir pekan untuk orang dewasa. Sementara anak-anak hanya perlu
Membayar Rp50.000 di hari biasa dan Rp70.000 saat akhir pekan. Semuanya, arahkan wand kalian ke naga itu dan serukan Kalmus. Siap?
Masih di Jakarta, kali ini anak-anak harus menghadapi serangan naga.
Berbekal tongkat sihir dan beberapa mantra yang sudah diajarkan sebelumnya.
Oleh pemandu, anak-anak ini harus mengendalikan dan menaklukkan naga.
Wahana Dragon Mountain yang ada di salah satu
Pusat perbelanjaan di Jakarta Barat ini merupakan live show naga interaktif yang
Pertama di Asia Tenggara. Selain berinteraksi dengan naga, para pengunjung juga akan diberi
Cerita pengantar dalam bentuk video interaktif. Liatin dragonnya.
Menarik sih, kita tuh nyari hiburan yang beda ya daripada hiburan yang lain. Kalau
Kayak main bioskop, main ke playground kan udah biasa. Nah, ini untuk memperkenalkan aja.
Ke anak-anak bahwa ada hiburan interaktif kayak gini.
Sama seperti dinosaurus tadi, wahana bermain dan berinteraksi dengan naga ini dibuka hingga
Januari 2023. Pengunjung harus membayar tiket masuk Rp100.000 untuk orang dewasa dan Rp75.000.
Naufal Zakwan, Septiadi Pradana, Jakarta.